Karena cukup lama saya harus nahan fakta ini, mohon maaf yang mulia.
Ada dua lembaga yang melakukan audit, BRIN telah melakukan audit dan BSSN telah melakukan technical assessment.
Baik, saya mohon maaf kalau mungkin ada yang tertinggal, nanti bisa kalau diizinkan bisa yang bersangkutan untuk menanyakan kembali.
Jadi saya mulai menjawab dulu.
Saudara saksi, kalau yang mirip dijawab gabungan saja.
Supaya agak lebih efisien juga.
Baik, jadi ketika tadi ditanyakan terkait dengan penanyaan bahwa apa sih yang membedakan Situng Sirekap 2020, Sirekap 2024.
Jadi di situng tadi sudah disampaikan bahwa yang menginput itu adalah pertama jadi para KPPS itu harus melakukan salinan sejumlah saksi.
Dan itu relatively kalau kita bicara itu juga relatively yang sangat membuat capek buat rekan-rekan di KPPS ya.
Habis itu yang nanti akan melakukan scan, input, dan kawan-kawan itu akan dilakukan oleh teman-teman di kabupaten kota.
Di Situng 2020 itu sudah mulai diotomasi gitu ya.
Tapi jumlahnya hanya 3 halaman.
Beda dengan situng 2024 yang satu TPS-nya jumlahnya 75 halaman.
Jumlah TPS yang terlibat saya kurang hafal 200 atau Sirekap 2020, Pak.
Kalau yang ini jumlah pemilihannya lebih banyak, jumlah TPS-nya jauh lebih banyak.
Jadi secara scale itu berbeda kita bicara.
Nah, ketika kita bicara terkait dengan bagaimana development Sirekap itu gitu ya.
Nah, kami memiliki ada tim tester, ada tim developer, ada tim security, tim infra, tim basis data.
Karena saya kebetulan adalah security, jadi saya harus ngecek semua kerjaan.
Makanya kayaknya itu sebabnya saya yang harus datang ke sini untuk menjawab pertanyaan di majelis ini.
Nah, ketika kita bicara terkait dengan apakah mungkin orang di dalam itu melakukan pengubahan-pengubahan atau seperti itu.
Kalau kita bicara, kalau dia punya authorization, dia bisa.
Tapi itu sebabnya kalau di kasus yang Lampung tadi, itu kita bisa tahu.
Itu siapa yang melakukan, jam berapa dia melakukannya, IP-nya berapa, kita semua catat.
Karena di dalam security itu ada dua pendekatan.
Yang pertama, kita mencegah kejahatan atau kita mencatat kejahatan.
Karena orang kan kalau kita bisa mendeteksi, oh ini penjahat, ini orang baik, nah kita lakukan pencegahan.
Tapi kan bisa saja orang yang kita deteksi sebagai orang baik ternyata lambat laun dia melakukan kejahatan.
Belum tentu orangnya, tapi bisa saja perangkatnya disusupi oleh malware.
Jadi kami melakukan pengetesan dengan tim yang terpisah dan masing-masing tim bertanggung jawab atas hasilnya dan ada cross check dan kawan-kawan.
Nah, ketika kita bicara tadi ada pertanyaan gitu ya.
Apakah memang benar bahwa kami itu sudah merasa paling benar?
Tidak, tidak ada yang sempurna di bawah langit ini, dan itu yang saya pahami dan semua rekan-rekan kami.
Apakah kami sudah diaudit? Sudah kami diaudit.
Ada dua lembaga yang melakukan audit.
BSSN telah melakukan technical assessment.
Nah, jadi kami sudah diaudit.